Sebuah mobil SUV tercebur ke dalam kolam bundaran Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Minggu pagi.
Akibatnya kendaraan ini mengalami rusak parah.
SUV ini masuk ke dalam kolam bundaran Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat usai mengalami kecelakaan tunggal Minggu pagi.
Mobil mengalami rusak parah terutama di bagian depan.
Menurut saksi mata, kendaraan melaju kencang dari arah Jalan Medan Merdeka Selatan menuju Jalan Budi Kemuliaan.
Mobil sempat oleng dan menabrak trotoar hingga akhirnya terperosok ke dalam kolam.
Saksi menyatakan pengemudi kendaraan selamat.
Usai berhasil dievakuasi keluar dari dasar kolam, mobil beserta pengemudinya kemudian dibawa petugas unit Laka Lantas ke Polres Metro Jakarta Pusat untuk diselidiki lebih lanjut.